Ketika matahari sedang panas-panasnya,
Saya menuju Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ini menjadi lokasi sidang Mario Dendi.
Yang dilakukan selama hampir 7 bulan.
Sontak ruang sidang dipenuhi tepuk tangan.
Lega, sidang berakhir dan lega pula.
Vonis yang ditunggu-tunggu sudah diketahui.
Pidana penjara 12 tahun.
Hukuman maksimal untuk kasus penganiayaan berat terencana.
Dan Mario Dendi wajib membayar restitusi sebesar 25 miliar rupiah.
Bang Jo, ayah David pun mengomentari biaya restitusi ini.
Kita hitung itu kan ada dasarnya ya.
Ada LSK juga tuh.
Iya, ada LPSK yang ngitung.
Contoh paling sederhana begini.
Ketika dia asuransi itu kan tidak semua di cover ya.
Tidak semua di cover.
Kayak kemarin misalnya stem cell.
Stem cell itu tidak di cover sama sekali.
Nilainya 420 sekian juta.
Itu harus bayar sendiri.
Katanya mau untuk mengganti.
Harus, kalau itu sudah harus.
Karena kalau dari materi ya mungkin ini kecil banget gitu.
Buat mereka ya, segini tuh kecil banget. Hmm.
Ya itu fakta bahwa kecil banget.
Bandingin dengan yang kelihatan yang disita sama KPK.
Itu kan kecil banget, Mas.
Jadi pasti akan.
Jadi makanya kita kejar terus tambahan hukuman kurungan ketika dia nggak bisa bayar restitusi kan sebenarnya memang selama-lama. Yang tadi emang tidak
Tadi tidak ada kan tadi.
Terkait harta, saya ajak Anda untuk kembali mengingat berapa besar harta yang dimiliki Rafael Alun, Mario Dendi, dan tentu saja seluruh keluarganya.
Di awal bulan Maret 2023, PPATK merilis Rafael Alun memiliki transaksi di luar kewajaran hingga 500 miliar dari 40 rekeningnya.
Dan itu pun hanya dari tahun 2019 hingga 2019.
Nilai 500 miliar ini pun diduga akan terus membengkak seiring pelacakan PPATK.
Dan tidak hanya itu,
Berdasarkan laporan kekayaan tahun 2020.
Ayah Mario Dandy ini memiliki harta sebesar 56,7 miliar rupiah yang tersebar dalam bentuk uang, barang, dan bangunan.
Mulai dari mobil mewah hingga 11 bangunan dan tanah yang tersebar di Jakarta, Yogyakarta, dan Manado.
Nilai kekayaan Rafael ini bahkan hampir mendekati kekayaan Menteri Keuangan Sri Mulyani, yakni 58 miliar rupiah.
Padahal, status terakhirnya berada di level Kepala Bagian Umum Kanwil.
DJP Jakarta Selatan II untuk periode 2020 hingga 2025.
Ini jauh di bawah level Ibu Menteri.
Tidak sampai di sini.
Mantan pegawai pajak ini juga memiliki safe deposit box atas namanya sendiri dengan jumlah uang 37,8 miliar rupiah.
SDB ini disimpan Rafael Alun tanpa diketahui oleh anak dan istrinya.
Sebagai harta hari tua.
Ia takut harta ini dihabiskan keluarganya karena tahu benar karakter mereka.
Di persidangan, jaksa mendakwa dengan tuntutan menikmati uang gratifikasi sebesar 16,6 miliar rupiah yang diterimanya bersama sang istri Ernie Mieke dari tahun 2002 hingga 2013.
Saya ingin menyampaikan secara jujur, secara terbuka.
Semua apa yang telah menjadi milik saya sehingga tidak ada kecurigaan-kecurigaan kembali dari berbagai macam pihak.
Saya dan Anda mungkin juga curiga dalam laporan kekayaan Rafael 2022, rumah mewah dan tanah ratusan meter yang dibelinya di Yogyakarta hanya dinilai 100 juta rupiah.
Lalu apa kabar dengan nilai tanah dan bangunan mewah lainnya yang dimiliki Rafael?
Rafael Alun juga disebut memiliki 68 tas, ikat pinggang dan dompet untuk Ernie dengan total 1,5 miliar. Barangnya ini terdiri dari ada 3 tipek, ada 2 3 liter, 1 liter.
Dari tas-tas ini, ternyata 40 tas branded yang dibeli Rafael untuk istrinya adalah barang KW alias palsu.
Yang lebih menghebohkan, ternyata sejak tahun 2011 hingga 2023, Rafael disebut melakukan pencucian uang dari uang gratifikasi senilai hampir 64 miliar.
Dari uang ini, ia membeli sejumlah harta atas nama ketiga anaknya, istri, ibu, hingga saudaranya agar tidak tercantum di laporan harta kekayaan.
Termasuk mobil mewah untuk Mario Dandy dengan harga lebih dari 2 miliar rupiah.
Masalah tadi kan seperti ada mobil Rubicon yang coba disita untuk mengurangi biaya restitusi.
Keluarga meyakini hanya Rubicon dimiliki oleh Mario Dendi?
Wah, nggak yakin lah orang kemarin yang dakwaan bapaknya aja kan dia juga terlibat.
Terlibat di transaksi satu mobil seharga 2 sekian M.
Jadi ini gunung es, Mas. Puncak gunung es masih banyak nanti.
Nanti kan kita lihat sambil menikmati sidang bapaknya, ketahuan semua.